Yaudah, kita ketemuan di Asia Afrika.
Buat bayar kos sama buat sehari-hari.
Harus kamu ganti.
Waktu itu Bapak bilang gantinya boleh kapan aja.
Kalau usaha saya udah jalan, kalau saya udah punya uang.
Memangnya waktu itu saya bilang begitu?
Saya kasih waktu satu minggu.
Uang saya harus kembali utuh.
Itu terserah mereka.
Sekarang kerja lagi.
Kapan pulang dari Sumedang?
Begitu beres ketemu sama keluarga Imas.
Saya sama keluarga saya.
Saya mau nikahin Imas bulan Sawal.
Harus pergi dari sini.
Mau jadi apa?
Kamu harus tahu.
Bos ada di kantor?
Saya lagi meeting di luar.
Tadi saya sengaja.
Ketemu Murad sama Pip.
Gimana keadaan sekarang?
Terus saya minta ke Murad sama Pip.
Kenapa nggak Pirman atau
Saya tadi ngomong ke Murad.
Sama Firman Sahpitra.
Ke si Cecep sama temen temennya.
Jangan cari si Kemot.
Selamat siang, Bos.
Sekarang urusan saya.
Urusan kamu mulai sekarang.
Harus sudah mulai cari tempat lain.
Kamu mau ke mana?
Terserah kamu mau jadi apa.
Mudah-mudahan kita bisa sama-sama saling mendukung dan saling menguntungkan.
Kamu belum sampai?
Saya lihat kamu lagi duduk sambil tidur.
Udah pergi lagi.
Ke tempat jualan yang baru.
mau tau aja
udah pergi lagi
Saya baru selesai meeting.
Saya mau OTW ke kantor pusat.
Nanti kita ketemu di sana.
Bohim tadi datang.
Mau nengok Akang, tapi Akang tadi lagi tidur.
Dia bawain mangga.
Ini udah Nining kupas.
Buat kamu aja.
Ya udah. Suganda nyuruh orang buat nyari saya.
Terus saya tadi ditangkap.
Dipaksa ketemu Pak Suganda.
Dia minta kembaliin uangnya.
Iya. Uang dia yang sudah kamu kasih ke saya.
Sudah saya atur ke beberapa pos pengeluaran.
Kalau ditarik sudah nggak utuh.
Dan itu semua bisa bikin rencana kita berantakan.
Kamu kan penipu ulung.
Tadi katanya nggak mau.
Devi sama Makmur.
Untung kita nggak ditahan sama polisi.
Depi dan Makmur sengaja kita lepas untuk pancingan.
Oke, tapi jangan sampai.
Lepas dari pengawasan kita.
Dan jangan sampai mereka nanti malah kabur.
Kita nggak usah terima job lagi di Resti.
Ada apa, Teh?
Gara-gara job dari Teteh.
Kemarin saya ditangkap polisi.
Untung gak ditahan.
Kamu ditangkap polisi?
Itu karena kamu mainnya kurang rapi.
Mungkin kerjaannya yang memang gak cocok buat saya.
Sekarang gini aja deh.
Kita ketemu dulu aja.
Soal kamu mau atau enggak, itu terserah.
Teresnya ngajak kita ketemu.
Di tempat biasa aja.
Enggak, aku sih bosen.
Tuh, 2 lawan 1.
Berarti kamu harus ngalah.
Yaudah aku ngalah. Kamu ada usul nggak?
Bumbunya bumbu kacang juga.
Yaudah, kita ketemuan di Asia Afrika.